Lalu tiba-tiba ada mukjizat, suami saya sembuh.
Saya nggak mau lagi dong suami saya koma dan sakit lagi.
Enggak, saya nggak mau sampai itu terjadi.
Nah, kebetulan ada Afif.
Afif, Tante Laura mau tanya.
Memang kamu masih mau menerima Bella setelah kamu melihat dia bersama Reno?
Setiap saat yang aku tunggu itu cuma siapa?
Di saat aku menderita.
Ini kopinya ya, Pak.
Jadi Bella belum ketemu?
Kamu usaha gak sih cari dia?
Kamu dan mama kamu.
Tahu di mana Bella berada.
Kamu pikir papa bodoh?
Papa tuh kenal kamu sejak.
Kamu masih bayi.
Papa hafal setiap garis-garis di muka kamu.
Cepat temukan Bella dan bawa dia kemari.
Kalau kamu mau papa hidup.
Cepat temukan Bella.
Dan bawa dia ke sini.

umpenyaokusnya di mana wrong

Ngapain di sini?
Kamu mau liatin anak haram itu, iya?
Pergi kamu, pergi!
Mama jangan bicara seperti itu, Ma.
Nanti kalau papa pulang, mama akan bilang kalau apa yang sudah kamu lakukan sama kakak kamu.
Biar kamu nanti gak dikasih es krim sama papa.
Ma, cukup, Ma, jangan ngomong kayak gitu. Aku mohon, Ma.
Mama nyesel udah ngelahirin kamu.
Pergi kamu! Pergi!
Pergi kamu, pergi!
Kayaknya kita harus menunggu sampai benar-benar Mas Arta itu sehat dan kuat.
Nanti kalau benar-benar udah sehat, baru saya akan kasih tahu soal Cynthia dan Afif.
Kamu mau kan maklum?
Aku selalu doain semoga Mas Arta cepat pulih.
Ya ampun, dari papa pulang sampai sekarang yang diomongin tuh Bella terus.
Bosen aku dengernya.
Kamu tahu kan papa kamu, ya udahlah kita ikutin aja.
Kita harus hancurkan ego kita dan kita harus bawa Bella ke dalam rumah.

Jadi Mama setuju Bella tinggal di sini?
Please, kamu jangan bercanda ya, Sil.
Saya nggak bercanda.
Kamu tahu kan, saya itu hancur, terpuruk dan sedih banget.
Waktu suami saya sakit kan kamu lihat sendiri.
Keadaan saya seperti apa?
Lalu tiba-tiba ada mukjizat, suami saya sembuh.
Suami saya koma dan sakit lagi.
Enggak, saya nggak mau sampai itu terjadi.
Nah, ya, kebetulan ada Afif.
Afif, Tante Laura mau tanya.
Memang kamu masih mau menerima Bella setelah kamu melihat dia bersama Reno?
Setiap saat yang aku tunggu itu cuma siapa?
Di saat aku menderita, siapa yang aku tunggu?
Siapa yang aku cari itu kamu.
Suami aku malah sibuk berbulan madu dengan wanita lain.
Apa itu suami bertanggung jawab, Afif?
Cepat atau lambat, kita tetap harus bawa Bella ke dalam rumah ini.
Saya tahu banget suami saya itu seperti apa. Kalau udah
Punya mau itu harus. Kalau kita nggak ada yang bisa bawa Bella.
Karena suami saya belum.
Sehat. Aku setuju.
Sama Mama. Gak ada pilihan lain lagi kan? Cari Bella, pertemukan sama Mama.
Tapi ada satu hal yang
Mama harus ngerti. Mama yang harus ngomong sama Bella dan minta Bella datang ke rumah ini.
Karena Bella ingin mendengar langsung dari mulut Mama.
Mah, rumahnya sepi. Kuncinya di pintu.
Berarti Bella nggak ada di sini.
Bella, akhirnya lo ketangkep basah juga ya?
Viv, sekarang kamu percaya kan?
Kamu udah lihat sendiri kan, Bella pergi sama Reno.
Mama tahu Bella ada di mana.
Tapi kamu yakin mau ke tempat itu?
Karena Mama yakin banget Bella ada di tempatnya Riri.
Lama kita nggak ketemu ya.
Ayo silakan masuk, masuk.
Kami nggak perlu minum.
Kami juga nggak perlu duduk di rumah ini.
Sekarang kamu panggil Bella karena saya mau bicara sama dia.
Ayo keluarkan Bella.
Itu nggak mungkin.
Kamu perlu tahu tiga hal.
Kalau kamu baru mau bicara sama Bella sekarang.
Bella gak mungkin mau bicara sama kamu.
Aku mau bicara sama dia.
Bella nggak ada di sini.
Kamu sedang ingin memanfaatkan Bella, kan?
Di saat Bella sedang terpuruk.
Kau ingin memanfaatkan dia kan?
Dan kamu adalah laki-laki yang membuat Bella terpuruk.
Kamu yang seharusnya bertanggung jawab.
Karena Bella sekarang menderita.
Kamu pikir kamu bisa mendapatkan Bella?
Kamu pikir kamu bisa mengambil Bella dari aku?
Kamu pikir baik-baik.
Kamu gak berhak untuk menghakimi aku.
Aku bukan mau menghakimi kamu, Afif.
Kalau kamu mau cari Bella sekarang, silahkan.
Mau panggil dia, panggil.
Sampai suara kamu habis.
Kamu boleh periksa rumah ini.
Semua ruangan boleh kamu masuki.
Dan percaya sama aku.
Kamu gak akan menemukan Bella.
Bella nggak akan keluar karena emang Bella nggak ada di sini.
Kalau nggak ada di sini, Bella di mana dong?
Karena tadi di rumahnya kan gak ada.
Ayo keluar, Bella.
Aku cuma ingin menyampaikan satu hal sama kamu, Bella.
Itu sudah siuman, Bella.
Papa sudah siuman.
Orang yang kamu paling sayang lebih dari papa kamu itu sudah siuman, Bella.
Dan dia ingin ketemu sama kamu, Bella.
Bella, ayo keluar, Bella.
Aku tahu ini semua salah aku, Bella.
Ini semua salah aku, Bella.
Tolong kamu jangan limpahkan kesalahan ini ke Papa, Bella.
Papa nggak salah apa-apa, Papa nggak salah apa-apa, Bella.
Ini semua salah aku, Bella.
Tolong kamu keluar.
Papa sangat membutuhkan kamu, Bella.
Tolong kamu keluar, Bella.
Pertama kali Papa siuman dia.
Pertama kali juga menyebut nama kamu, Bella.
Mencari kamu, Bella.
Berarti benar apa yang dikatakan dia.
Jangan-jangan Bella memang gak ada di sini.
Mungkin Bella benar-benar nggak ada di rumah ini.
Kalau seandainya dia dengar.
Mengenai keadaan Papa.
Dia pasti keluar.
Apaan kamu?
Jangan berusaha untuk dekati istri aku lagi.
Tinggalin aku sendiri.
Tinggalin aku sendiri.
Jangan deketin aku lagi.
Kalau Bella nggak di rumahnya, dia ada di mana?
Aku ada di rumah sakit jiwa.
Aku dibawa ke sini, Reno.
Aku dirawat di sini.
Aku dikurung di sini, Reno.
Dari aku bilang sama kamu.
Kalau kamu menikah sama aku, kamu terjebak dalam pernikahan tanpa cinta.
Tapi buat aku, Afif.
Kamu tetap suami aku.
Kamu satu-satunya pria di hidup aku, Afif.
Meskipun kamu gak pernah memberikan aku hak sebagai istri.
Saya baru kenal Bella.
Tapi saya yakin Bella nggak mungkin ngelakuin itu.
Ya kan, Mbak Nur?
Aku akan menitipkan anak aku ke kalian.